Kok warung babe kenapa dipakai buat ngerencanain tawuran?
Oh, enggak, Be.
Kita sih sebenarnya nggak ngerencanain tawuran, Be.
Kita cuma mau ngambil motornya Ian aja diambil sama mereka, Be.
Sebenarnya kita nggak cari gara-gara sama mereka, Be.
Cuman mereka yang mulai duluan.
Kalau gitu lo mesti pinter-pinter, Pak De.
Jangan sampai kejadian beradu fisik.
Apalagi mesti tawuran.
Kecuali memang terpaksa.
Gak apa-apa, itu namanya bela diri.
Eh, daripada lu.
Iyalah, lo tuh nyakitin perasaannya Reva tau.
Gue deket sama Angel itu.
Cuma temenan aja.
Gak ada apa-apa kok.
Emang salah gue deket sama dia?
Lo tuh deket sama Angel berlebihan banget.
Kemarin aja gue sama Reva sempet liat lo boncengan tuh.
Berduaan sama si Angel.
Waktu itu emang gue butuh bantuan dia buat nolongin gue.
Dan dia ternyata anaknya asik asik aja.
Dia mau jadi pacar pura-pura gue.
Dan sementara Reva.
Kalian kan tahu.
Reva gak mau jadi pacar pura pura gue.
Dan waktu ulang tahun gue.
Gue potongin kue khusus buat dia.
Karena Reva itu cewek yang spesial dalam hidup gue.
Dan gue gak ada maksud apa apa buat mainin perasaan dia.
Buat PHP-in dia, gak pernah.
Dia malah ngambek kan sama gue.
Ya, itu karena Reva takut lo cuma PHP-in dia doang, Boy.
Gue tuh gak pernah sengaja PHP-in cewek.

Cewek-ceweknya aja yang salah tanggap sama gue.
Gue orangnya selalu ramah sama semua orang.
Selalu baik sama semua orang.
Bukannya gue sok kegantengan seperti kata Reva.
Seharusnya gue yang marah sama Reva.
Gue gak boleh termakan omongannya Boy.
Boy itu cuma tukang gombal.
Dia gak mungkin serius sama gue.
Lo tuh jangan gila ya, Reva.
Lo tau gak kalau ini tuh bahaya?
Udah tahu orang tuh lagi meluapkan emosi, lo tiba-tiba lewat.
Ini bukan salah gue dong.
Gue juga gak sengaja.
Ini salah lo karena lo taruh samsat ini di sini, seharusnya di kamar lo kalau lo pengen main.
Ya suka-suka gue dong.
Serah, bodo amat.
Kuping gue itu masih bagus. Kalau mau ngomong, ngomong aja dari situ.
Beliin gue martabak coklat keju yang ada di ujung jalan yang enak.
Terus beliin langsung 2 porsi.
Tangan sehat, kaki sehat, nggak ada luka-luka.
Jalan sendiri ya.
Beli sendiri kan bisa.
Gue aduin sama Tante Marisa ya.
Atau gue timpuk lagi nih pakai samsak.
Aneh deh, kok dia gak takut sama sekali ya?
Pokoknya gue telpon sekarang juga.
Tapi gue telepon siapa ya?
Gue kan lagi berantem sama Boy.
Telepon rumahnya Boy.
Maaf ya, Reva ganggu.
Oh, Neng Repa.
Bira di sana ada mamanya Boy nggak?
Aduh, kalau mamahnya si Aden Boy mah atuh jam segini mah belum pulang, Neng.
Memangnya ada apa?
Kalau begitu mah atuh Neng telpon saja langsung ke HP-nya nya.
Aduh, tapi aku gak punya nomornya lagi.
Bi Ira boleh minta nggak?
Ke sakedap nya.
Gak kenal nomornya.
Halo, dengan Marisa di sini.
Tumben kamu telpon tante.
Hmm, tante tahu.
Kamu mau traktir tante makan?
Atau kamu mau ngajak tante ke mall?
Atau mau ngajak tante nonton?
Supaya kamu bisa mendapatkan restu tante.
Untuk hubungan kamu sama Boy.
Mau mengambil hati tante. Eh, J.
Jangan harap tahu.
Enggak kok, Tante.
Aku telepon tante tuh buat masalah lain, Tante.
Ini masalah yang lebih penting banget.
Tentang Adriana, Tante.
Oh, emangnya Adriana kenapa ya?
Adriana itu, Tante.
Sebenarnya dia itu udah menikah, Tante.
Dan dia itu selama ini cuma pura. Stop.
Cerita kamu tuh gak penting tau.
Karena saya tahu.
Supaya kamu bisa ngedeketin Boy dengan leluasa.
Enggak, tante.
Ini tuh beneran, Tante.
Aku tuh gak mau sampai nanti tante tuh dibohongin sama Adriana.
Atau ditipu sama dia.
Kamu harus tahu ya.
Pertama kali tante ketemu sama kamu, tante tuh udah gak suka sama kamu tahu.
Dan sekarang ditambah lagi kamu ngejelek jelekin Adriana.
Aduh, saya tambah gak suka lagi sama kamu tahu.
Jadi mendingan lebih baik kamu jauh-jauh dari si Boy.
Saya gak akan ketipu.
Adriana udah kasih tahu.
Kamu pasti akan ngejelekin Adriana.
Kita bagi kelompok aja.
Gua, Haikal, Jeki, Otang akan mancing geng serigala keluar dari markas mereka.
Dan lo Ian.
Pas geng serigala keluar, lo langsung ambil motor lo.
Tapi ditemenin sama Willy dan yang lainnya, oke?
Soalnya kita nggak tahu kalau geng serigala bakal ngikut kita semua atau enggak.
Kok warung babe kenapa dipakai buat ngerencanain tawuran?
Enggak deh.
Kita sih sebenarnya nggak ngerencanain tawuran, Be.
Kita cuma mau ngambil motornya Ian aja diambil.

Sebenarnya kita nggak cari gara-gara sama mereka, Be.
Cuma mereka yang mulai duluan.
Kalau gitu lo mesti pinter-pinter, Pade.
Jangan sampai kejadian beradu fisik.
Apalagi mesti tawuran.
Kecuali memang terpaksa.
Lu lawan deh.
Itu namanya bela diri.
Eh, daripada lu.